Setelah ditunda selama sepekan,
Sidang kasus pembunuhan Yosua Huta Barat.
Kembali dilanjutkan pada Senin 21 November 2022.
Sidang kali ini menghadirkan saksi.
Dari kepolisian dengan terdakwa Richard Eliezer.
Ricky Rizal dan Kuat Ma'ruf.
Sidang dijadwalkan dengan agenda.
Pemeriksaan 10 orang saksi di antaranya.
Mantan Kasat Reskrim Polres Jakarta Selatan.
Dan mantan Kanit 1 Reskrim Polres Jakarta Selatan.
Rifaizal Samuel.
Sementara saksi lainnya adalah Kabag.
Gakum Propam Kombes Susanto.
Haris dan anggota Polres Metro Jakarta Selatan.
Yang juga merupakan saksi.
Atas perintangan proses penyidikan.
Pengusutan kasus ini.
Hari ini Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Kembali menggelar sidang lanjutan.
Perkara pembunuhan Brigadir Yosua.
Dengan agenda pemeriksaan saksi.
Untuk terdakwa Barada E.
Kuat Maruf, dan Ricky Rizal.
Kita bergabung bersama korespondensi.
CNN Indonesia Roni Satria.
Roni, siapa saja saksi yang akan dihadirkan?
Dalam hari ini dan peran mereka seperti apa?
Dan apa yang diharapkan dari
Jaksa penuntut umum untuk menguak.
Kasus ini dengan kehadiran para saksi.
Pada persidangan pagi hari ini.
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, Yuda, 10 orang saksi yang dijadwalkan.
Akan hadir pada hari ini.
Merupakan dari pihak.
Kepolisian, baik anggota Polri.
Aktif maupun nonaktif.
Yang hampir kalau bisa saya katakan.
Dominannya adalah mereka yang berasal.
Dari anggota Polres Metro Jakarta Selatan.
Mengapa Polres Metro Jakarta Selatan?
Sesuai dengan yang Anda tanyakan.
Bahwa keterlibatan ataupun.
Apa yang ingin mereka gali dari
Pemeriksaan nanti pada hari ini.
Tentunya adalah makanan mereka ketika.
Kejadian pada Juli lalu.
Di Saguling maupun di Duren 3.
Mereka lah yang melakukan.
Pemeriksaan ataupun penyidikan.
Dan penyelidikan di lokasi.
Di TKP kemudian melakukan.
Pemeriksaan jenazah dan lain sebagainya.
Sehingga pada akhirnya.
Keterangan-keterangan sehingga mereka juga membuat.
BAP dan lain sebagainya.
Keterangan-keterangan inilah yang ingin disamakan kembali.
Ataupun ingin dilihat dan.
Dievaluasi oleh hakim nantinya.
Apakah ada kesesuaian dengan
BAP yang telah mereka siapkan ataupun.
Dengan informasi yang juga sudah.
Disampaikan ketika pertama kali.
Kasus ini merebak.
Dan apa keterlibatan mereka.
Karena kalau kita lihat 10 orang saksi ini juga.
Sebenarnya saksi dalam kasus.
Obstruction of justice yang kalau kita lihat.
Juga persidangannya telah berlangsung.
Pada 3 November lalu.
Dengan terdakwa yang sama.
Nah, kalau kita lihat.
Bercermin dari apa yang terjadi pada
November ataupun 3 November lalu.
Di mana saksi di antaranya salah satunya.
Rifail Samuel, di mana yang ia mengatakan.
Bahwa adanya tekanan.
Dari Verdi Sambo terhadap dirinya.
Ketika ia melakukan pemeriksaan.
Baradae atau Richard.
Eliezer pada saat itu, sehingga.
Ia merasa bahwa kondisi.
Jenderal Bintang dua.
Yang juga menanyakan.
Dengan kalau bisa di.
Direpetisi apa yang
Dikatakan oleh Samuel pada saat itu.
Adalah jangan kenceng-kenceng.
Itu maksudnya jangan terlalu keras untuk.
Bertanya atau menginterogasi.
Kepada Richard Eliezer ketika.
Nah, saksi ataupun.
Materi-materi atau substansi dari
Persidangan inilah yang ingin.
Digali sekali lagi.
Oleh hakim dan untuk saat ini.
Untuk melihat keterlibatannya.
Dengan para terdakwa.
Ricky Rizal dan juga Kuat Makruf.
Saat ini memang kalau saya perhatikan.
Satu dari saksi yang sudah duduk di
Di depan hakim dari.
Yang telah disiapkan.
Kemudian rencana juga akan dilakukan.
Secara simultan atau bersamaan.
Untuk nantinya diminta keterangan.
Karena memang kasus yang sama.
Kemudian dalam konteks.
Terdakwa yang juga sama.
Dalam artian tiga terdakwa ini.
Dengan dan juga dari 10 saksi ini.
Memiliki keterlibatan untuk bagaimana.
Mereka saat itu melakukan olah.
TKP di lokasi kejadian.
Sehingga memang informasi ataupun.
Kesaksian-kesaksian mereka ini.
Dibutuhkan untuk nantinya saling.
Dibenturkan satu sama lain.
Kita harap hakim juga nanti akan.
Melihat seperti apa.
Karena kalau kita lihat, Yuda, pada beberapa
Beberapa dari polisi ini.
Yang ataupun baik yang aktif maupun non aktif.
Yang sudah ditanyakan dalam kasus.
Mereka memang hampir mengatakan bahwa.
Untuk menyampaikan informasi.
Terkait dengan bagaimana berita acara.
Yang ingin disampaikan.
Kemudian hasil otopsi dan lain sebagainya.
Mereka berusaha, mereka menyampaikan apa adanya.
Di persidangan yang saat itu.
Dengan terdakwa Ferdy Sambo.
Tetapi sekarang kita lihat nanti.
Ricky Rizal maupun juga dengan.
Kuat Ma'ruf, bagaimana 10 saksi ini.
Nanti melakukan interogasi.
Bagaimana merekonstruksi kembali.
Apa yang mereka bisa saksikan.
Ataupun mereka kesaksian dari mereka nanti.
Dalam proses interogasi yang mereka lakukan.
Pada saat olah TKP nanti.
Yang ini ingin digali oleh Dewan Hakim.
Pada hari ini.
Baik, Roni Satria.
terima kasih untuk laporan langsung anda
Dan selamat bertugas kembali, Roni.